Genap setahun sudah, Presiden Joko Widodo meluncurkan stimulus kebijakan.
Guna membangun perekonomian Indonesia.
Jumlahnya bukan hanya satu, dua, atau tiga.
Tapi mungkin Anda sudah tahu ada 13 paket ekonomi yang telah dikeluarkan.
Dari pembenahan deregulasi, revaluasi aset hingga yang terbaru.
Pemangkasan izin pembangunan rumah.
Namun sudah seberapa jauh efektivitas ke-13 stimulus ini?
Untuk berdampak langsung ke kalangan pelaku usaha.
Kami memiliki informasi untuk Anda.
Salah satu stimulus kebijakan ekonomi yang diluncurkan adalah terkait kemudahan investasi di sektor farmasi.
Kebijakan yang tertuang pada paket ke-6 ini ditujukan untuk mempercepat pengembangan industri bahan baku obat di dalam negeri.
96%. 95 sampai 96% bahan baku obat itu kan diimpor.
Dengan demikian ini juga sangat rentan terhadap perubahan nilai tukar.
Nah, ini tentunya sangat mempengaruhi.
Pertama, mempengaruhi terhadap harga.
Yang kedua, mempengaruhi terhadap kelangsungan ketersediaan.
Nah, ini yang menjadi sangat penting.
Jadi mengenai harga, kita bisa pastikan harga JKN ini merupakan salah satu harga yang termurah secara internasional.
Kami sudah melakukan survei, data dari WHO, data dari ASEAN, dan data dari beberapa perusahaan.
Sektor lain yang mendapat karpet merah dari pemerintah adalah properti.
Seperti yang dirasakan oleh pengembang properti Widianto.
Baik, jadi sebenarnya sih untuk tahun 2016 ini kita baru merasakan.
Artinya kebijakan-kebijakan itu mulai dari tahun 2015 itu terasanya justru pada bulan-bulan ini.
Mungkin yang kita harapkan itu bisa stabil.
Pada tahun-tahun berikut.
Ya, alhamdulillahnya BI sudah menurunkan suku bunga LTV.
Dan itu dari sisi kita itu bisa memberikan ruang-ruang untuk negosiasi antara pihak developer dan customer.
Jadi mereka seakan-akan membeli rumah itu nggak berat.
Paket kebijakan ekonomi diharapkan mampu menjadi oase di tengah ancaman perlambatan ekonomi dan penerimaan negara yang seret.
Di mata ekonom Samuel Sekuritas, Lana Soelistianingsih,
Keberlangsungan stimulus paket kebijakan perlu diiringi dengan pengawalan ketat dari pemerintah. Ya, betul.
Agar tujuan yang diharapkan sesuai dengan target yang ditetapkan.
Pemerintah perlu kembali mengevaluasi sebesar apa ini gap antara tujuan sama realisasi di lapangan.
Khawatirnya gapnya itu masih sangat lebar, Mbak.
Jadi ya tadi kembali apakah efektif atau tidak tergantung tadi pada gapnya.
Kalau pemerintah tujuannya pasti selalu bagus.
Di tingkat teknis atau di lapangan.
Seperti tadi paket kebijakan ke-13 yang harapannya bisa menurunkan harga rumah toh.
Ternyata menurut para developer tadi, di antara developer itu mengatakan nggak bisa harga rumah turun.
Itu lebih kepada masalah administrasi saja gitu.
Tapi, lagi-lagi, kebijakan hanya sebatas tulisan di atas kertas.
Implementasi di lapangan menjadi kunci seberapa besar ke-13 paket kebijakan ekonomi.
Denyut ekonomi nasional yang masih lemah.
Muhammad Gufron, CNN Indonesia.